Setelah dihantam pandemi COVID-19 lebih dari 2 tahun, dunia industri perfilman independen atau indie kembali menggeliat.
Para production house yang juga memproduksi film indie ini sudah mulai kebanjiran order membuat film meski hanya tayang di media sosial.
Penggemar film independen atau indie patut bergembira karena tontonan ini mulai kembali marak meski hanya bisa ditonton melalui media sosial.
Boomcraft Production misalnya. Salah satu production house dari Surabaya yang digawangi para milenial ini sudah memproduksi 5 film.
Boomcraft juga saat ini tengah mempersiapkan film berikutnya yang rencananya akan diluncurkan dalam waktu dekat.
Dan selamat acara ini, semoga lancar untuk ke depannya dan Boomcraft di tahun ke depan dengan adanya tim dari kreatif dan lain-lainnya bisa.
Menampilkan film-film yang berkualitas.
Seiring menggeliatnya kembali film indie, sesi sharing dan tanya jawab dengan praktisi perfilman berpengalaman.
Menjadi salah satu upaya untuk meningkatkan kualitas dan kreativitas dalam produksi film.
Kebangkitan kembali industri perfilman Indonesia, khususnya film independen, diharapkan kini bisa lebih maju dan berkualitas lagi ke depannya setelah pandemi COVID-19 melanda. Lewat networking, lewat sutradara Mas Ifa Isfansyah waktu itu yang kemudian mengenalkan saya sama Sandi Hame, apa namanya, produser dari Base Entertainment Studio yang kemarin mungkin kalau sempat dengar teman-teman, Lara Ati itu adalah film yang sempat diproduksi di Surabaya, itu dari Base Entertainment. Sidharta Tata menambahkan selain kreasi dan inovasi dalam produksi, jaringan